Kita ke informasi berikutnya, mantan Menteri Pemuda dan Olahraga.
Adiaksa Daulay tetap maju dalam pemilihan Gubernur Jakarta lewat jalur independen.
Ia mengklaim sudah mengumpulkan 120.000 KTP dari target 700.000 KTP.
Pada awal Juli, Adiaksa menargetkan terkumpul lagi 200 ribu KTP.
Dan pada awal Juli itu pula ia akan mengumumkan calon wakil gubernur sebagai pendampingnya.
Setelah puasa, pokoknya Juli awal itu udah terkumpul.
Kalau tidak, sudah kita berikan suara kita kepada siapa yang lebih.
Elektabilitasnya tinggi. Yang jelas tidak kepada Pak Ahok.